Hari pertama masak sop iga, Mak.
Iya, biar mereka puas sama catering kita.
Mak bakal bantuin Tati masak kan?
Ya seperti itu dong.
Ini kan bakal jadi proyek lu sama emak.
Mak, kalau di proyek kan ada mandor.
Nanti yang jadi mandor emak apa Tati?
Kalau harga dan menunya udah pas.
kita udah punya apa pak
ya kan pak
Tapi Pak Sopian lagi nyari catering buat kampusnya.
Bukan atuh kalau bagian itu mah kata saya.
Iya deh, makasih Tis ya.
Kamu belum jalan.
Lu mau pamer senyum bahagia gara-gara habis makan bakso sama si Rika?
Bukan atuh, ini mah senyum abis nganterin Neng Ani.
Gue denger lu masih aja pren makan pren.
Jangan marah atuh, Pur.
Gimana gua nggak marah?
Tuh kan kamu mah apa-apa marah, apa-apa marah.
Udah ah, sementara saya nggak mau temenan dulu sama kamu.
Abang yakin mau terima tawaran Pak Sopian?
Ya kan lo sendiri yang pengen minta ada kegiatan.
Tapi Tati gak yakin.

Pertama masak sop iga, Mak. Iya, biar mereka puas sama catering kita. Mak bakal.
Ya seperti itu dong. Ini kan bakal jadi proyek lu sama emak. Mak, kalau di proyek kan ada mandor. Nanti yang jadi mandor.

Terusin deh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Gimana? Pak Sofyan mau terima, kita yang pegang cateringnya. Alhamdulillah. Mulai lusa kita bisa ngirim cateringnya. Alhamdulillah. Kalau gitu Mbak.